Presiden Joko Widodo akan menerapkan kontrol terhadap harga bahan bakar minyak non-subsidi.
Hal ini dilakukan dalam rangka menjaga inflasi jelang Ramadan dan Lebaran 2018.
Menurut Menteri Keuangan, revisi kebijakan ini bukan kemunduran dari reformasi subsidi yang telah dijalankan sejak 2000.
Menurut Menteri Keuangan Sri Mulyani, intervensi ini bukanlah sebuah kemunduran.
Apa yang dilakukan pemerintah memiliki satu tujuan, yaitu menjaga daya tahan ekonomi Indonesia.
Keputusan tersebut sejalan dengan payung hukum operasi bahan bakar minyak.
Menurut Sri Mulyani, apa yang dilakukan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Ignatius Jonan telah sesuai dengan mandat yang telah ditetapkan.